Kita membahas fakta persidangan. Jadi fakta persidangan ini karena sejak awal seperti
Teman-teman ketahui, teman-teman media ketahui, dari awal sidang ini sudah tertutup, baik di
Sidang anak maupun sidang dewasa tertutup. Itu sebabnya teman-teman tidak tahu apa yang
Terjadi di dalam ruang persidangan. Sekarang kami karena diminta media untuk menjelaskan apa sih.
Yang terjadi sebetulnya di dalam ruang persidangan 2017 yang lalu saya pernah menyatakan.
Kalau ini para terdakwa yang ada di dalam sini bukan pelaku pembunuhan. Saya ingat betul.
Berulang kali saya katakan itu, saya ingat betul ketika vonis seumur hidup disampaikan, saya kecewa.
Karena apa? Faktanya dalam tuntutan korban meninggal karena tusukan di dada, di dan perut. Tetapi dari
Hasil visum maupun otopsi, tidak ada luka akibat tusukan benda tajam. Itu fakta pertama.
Fakta kedua, pakaian yang dikenakan korban yang dijembreng di persidangan itu masih utuh ya Pak.
Ya. Betul. Saya komunikasikan kembali, Bapak Jody melihat masih utuh, Bapak masih itu yang ada di dalam. Iya.
Sidang, Ibu masih utuh melihatnya? Masih utuh, masih utuh. Jadi kami semua melihat baju yang dijembreng di persidangan dan saat
Dilakukan otopsi kan baju itu sudah dikubur, diangkat kembali itu masih utuh, tidak ada bekas bolong.
Yang disebut di dalam tuntutan samurai pendek dan samurai panjang. Eki atau Vina, Bu? Korbannya Eki atau Vina? Atas nama Eki. Atas nama Eki. Atas nama Eki. Karena di tuntutan.
Yang disabet pakai celurit itu Eki. Jadi itu kenapa kami semua punya keyakinan bukan terdakwa yang
Ada di dalamnya, bukan pelakunya. Ada salah tangkap atau gimana? Kalau kami yakin bukan pelakunya, silahkan di.
Dianalogikan sendiri, disimpulkan sendiri. Dari tuntutan dan hasil visum aja sudah sangat jauh berbeda.
Gitu. Berarti dari BAP-nya sendiri udah ada rekayasa, Bu? Kita tidak bisa menyebut itu rekayasa. Saya berdasarkan fakta sidang. Kalau rekayasa kita
Nggak tahu dong yang terjadi di BAP karena kan tidak didampingi waktu BAP. Kita ngomong fakta sidang.
Makanya pertanyaannya saya cuma ngomong fakta persidangan. Jangan ngarah ke BAP, fakta persidangan ya Pak ya.
Vina, Ibu? Digambarkan kematiannya sama karena benturan di belakang. Sama, enggak. Tapi tidak ada sabetan, tidak ada.
Ada temuan, mohon maaf, sperma. Kalau dari hasil otopsi, hasil pada saat ini bukan hasil otopsi, hasil ketika pertama kali datang ya.
Ditemukan sperma. Cuman tidak juga dapat dijelaskan sperma itu milik siapa. Dokter.
Juga tidak bisa menjelaskan itu. Kalau otopsi ada pemerkosaan atau apa, Bu, hasil?
Di dalam persidangan tidak pernah bercerita masalah pemerkosaan ya Pak?
Ingat nggak Pak? Dan di dalam dakwaan Di dalam dakwaan tidak ada masalah pemerkosaan. Saya
Ihsan Sitorus. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.